Jadi nggak diragukin lagi ya kalau Indonesia adalah bangsa yang kaya akan budaya.
Nah, seluruh warisan budaya termasuk batik, kain tradisional adalah cerminan bahwa leluhur kita bangsa Indonesia memiliki kecerdasan yang luar biasa dalam menciptakan karya budaya serta simbol-simbol filosofinya.
Jadi saya yakin bahwa ini semua untuk diwariskan kepada anak cucu termasuk kita yang hidup di generasi kekinian, generasi zaman now.
Tapi pertanyaannya, masih mau nggak sih ya anak-anak kekinian melekatkan warisan budaya yang terkesan kuno dan juga ketinggalan zaman ini?
Nah, untuk membahasnya sudah bersama saya di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Nana Aryaswari, salah satu pelaku usaha yang juga pegiat pelestarian warisan budaya batik ya di Indonesia.
Halo, baik kabarnya.
Mbak Nana, kalau kita ngomongin batik kayaknya nggak jauh-jauh dari pekerjaan Anda sehari-hari, apa yang Anda geluti dan juga keluarga pasti ya.
Batik sejak kapan sih mengenal batik termasuk kain-kain tradisional di hidup Mbak Nana? Oke.
Kalau aku dari kecil memang hidup dengan kebudayaan ya.
Jadi dari kecil itu aku tuh selalu ada acara keluarga.
Acara keluarga dari kerabat Jogja itu kita memakai kain-kain tradisional yang mana segala rupa dan motifnya itu penuh dengan arti.
Jadi kita nggak bisa pakai satu batik yang bermotif tertentu untuk duka cita, untuk pesta gitu.
Jadi ternyata itu untuk duka cita.
Ada juga yang kalau yang buat kawinan namanya sidoasih gitu, biasanya dipakai untuk acara-acara perkawinan.
Itu jadi setiap apa ya, setiap ragam, setiap motif ada artinya semua. Iya, benar. Itu belajar dari mana, Mbak? Dari orang tua?
Jadi ibu saya ini salah satu pelestari batik.
Kebetulan dia dapat penghargaan juga dari zaman Presiden SBY.
Dan itu juga dia diberi penghargaan sebagai pelestari kain kadin tradisional Yogyakarta.
Jadi memang yang dipelajari awalnya adalah batik-batik Yogyakarta gitu ya, yang dipakai di keraton.
Iya, heeh. Jadi di situlah saya bisa mempelajari dari kecil nih.
Saya juga dulu udah dipakein kain namanya sabuk wolo.
itu tuh kain tradisional
Kain tradisional untuk buat anak-anak yang masih kecil. Gitu.
Jadi lipetannya tuh nggak terlalu ketat.
Jadi dia bisa bergerak Nyaman.
Ke mana aja gitu ya, main pakai kain.
Lari-lari emang buat anak kecil gitu.
Terus kita juga dipelajari juga buat kain-kain yang untuk beranjak remaja itu ada juga potongannya, model cara melipatnya gitu.
Ya, buat yang udah menikah juga ada beda lagi.
Banyak sekali. Jadi.
Even buat cara melipatnya antara laki sama perempuan beda.
Kanan kirinya beda.
Agak berarti kalau mempelajari batik, kalau menurut saya sebagai anak muda kayaknya harus membutuhkan waktu yang lama.
Iya, saya juga masih belajar.
Nah, kalau kita lihat di sini ada buku Batik Yogyakarta, ini kayaknya juga belajar dari sini ya.
Iya, jadi ini sebenarnya karya dari ibu saya.
Ibu saya kan mengenal.
Batik itu sudah lama sekali dan bahkan dia juga tahu berbagai macam artinya.
Ini nama ibu saya, jadi dia.
Darmokusumo. Ini dia. Kalau mau belajar batik, khususnya batik Yogyakarta ya, bisa belajar dari sini.
Iya. Jadi salah satunya, jadi ini langsung kenalin diri saya nih ya.
oh ada motif motifnya
Ada ragam hias dari kain-kain.
Jadi di Yogyakarta motifnya juga banyak.
Saya harus tanya sama Mbak Nana. Mbak Nana dari Yogyakarta, baca ini semua, apal nggak sih motif-motif batik Yogyakarta?
pasti ya mbak
Jawabannya mungkin nanti kita akan balik lagi ke studio.
Dialog kami akan kembali usai jeda, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih di CNN Indonesia Connected.
Kita masih bahas soal Hari Batik Nasional.
Ada Mbak Nana di sini yang tadi saya tanya Mbak Nana kalau misalnya kita ngomongin soal batik Yogyakarta, apal ya nih kira-kira semua di sini?
Saya masih belajar ya.
Apalagi gini, apalagi Mbak Nana aja yang udah keturunan keluarga pelestari batik gitu dari Yogyakarta masih mengaku masih belajar.
Masih sulit untuk menghafal.
Banyak banget.
Apalagi kita yang anak muda.
saya harus cuan hati
Akan sulit sekali kalau belajar mengenal batik satu persatu karena mungkin yang dikenal hanya beberapa gitu.
Kalau dari Mbak Nana sendiri sebagai pelaku usaha, gimana sih kemudian mengenalkan batik supaya bisa dipakai sama anak muda, bisa kemudian menjadi melekat jadi entitasnya anak muda, gimana Mbak?
Jadi ini nih awal mulanya aku punya usaha, itu tuh karena pas aku mencari batik buat diriku sendiri aja susah.
Rata-rata formil dan lain-lain.
Jadi aku kebanyakan bikin.
Desainnya aku desain sendiri.
Biarpun aku tidak punya base di sekolah fashion ya, tapi aku punya style sendiri lah untuk membuat itu semua dan langsung tercetus ini insightful banget, di mana banyak banget pasti orang seperti saya tuh banyak yang
Membutuhkan baju seperti ini gitu.
Dan tidak sedikit ternyata.
Jadi di situlah sambil saya bekerja saya membuat bisnis kecil dulu gitu ya, namanya brandnya Okainku.
Dia.
Memang konsepnya tentang wearable love, kain-kain etnik Indonesia.
Jadi kain-kain tradisional termasuk batik ada lurik ya. Yes.
Lurik dan juga tenun. Ya, tenun.
Tenun lurik dan tenun lain-lainnya ya.
Jadi banyak juga ternyata kain-kain tradisional yang harus kita telah lagi satu.
Satu karena beda semuanya ya.
Proses pengerjaannya juga beda.
Iya, proses pengerjaannya batik, tenun itu beda.
Nah, satu yang cukup menarik saya lihat di Instagramnya nih, yang followersnya udah puluhan ribu.
Ngelihat banyak banget di situ, ada yang menarik adalah namanya tenun batik.
Kan tenun sama batik berbeda ya.
Kenapa kemudian ada inovasi ini? Berangkat dari mana idenya?
Jadi di tahun ini nih kita melihat tren sekarang tuh lebih orang-orang lebih anak muda lebih senang yang berwarna-warni.
Dan di sini tercetus Okainku ini kan basicnya ethnic casual ya.
Terus gimana ya caranya untuk bergerak di yang apa model terbaru gitu.
Jadi di sini aku punya ide bikin batik tapi di atas kain yang ditenun gitu.
Jadi ini prosesnya dua kali ya.
Ini yang baju yang aku pakai.
Ini yang ada di mannequin ini?
Iya, ini adalah salah satu karya terbaru kita.
Namanya batik Teges Luwes.
Ini kan ada filosofinya, apa tuh filosofinya Teges Luwes?
Filosofinya Tegas Lurus itu karena dia berangkat dari pola geometris yang tegas, tapi juga di situ juga dia dibuat bersaling silang.
Sehingga seperti kehidupan manusia itu tuh banyak surprise thing gitu dan kita harus luwes menghadapinya gitu.
Harus legowo menghadapi.
Iya, luwes, bergerak dan tetap dinamis gitu.
Ya legowo oke, cuman kita tetap harus jalan jalan sedinamis mungkin supaya hidupnya lebih menyenangkan.
Nah, kalau dari brandnya Mbak Nana sendiri ngelihat pasar anak muda di Indonesia segitu antusiasnya dengan tenun batik atau batik?
Ya, kita memang baru memulai. Memang sebenarnya pada awalnya kita bergerak di batik.
Klasik ya.
Klasik. Tapi waktu itu saya bikin menjadi kain sarung.
Jadi produk pertama kita pertama kali itu adalah kain sarung yang bisa lebih praktis.
Oh, jadi nggak perlu di Nggak perlu.
gak perlu diikat ikat lagi
Macam. Tapi.
Kita udah dibikin seperti obi, terus dengan resleting dan pocket. Karena di situ kita memikirkan kebutuhan yang make ya.
Jadi kayak aduh, kalau lagi pakai kain tuh nggak punya kantong tuh ribet banget gitu kan.
Terus akhirnya kita buat seperti itu.
Terus dan motif ini ternyata diterima.
Lalu saya juga punya.
Padahal motifnya klasik ya.
Tapi anak-anak muda kalau dengan desain yang mungkin menguasai atau pas dengan mereka.
sesuai dengan mereka
Mau begitu sesuai dengan mereka.
Nah, kalau kita ngomongin soal batik nih Mbak Nana.
Kayaknya juga banyak banget anak muda di Indonesia hari ini yang apresiasi dengan adanya batik sebagai warisan budaya.
Mungkin batik klasik juga masih dipakai.
Ada foto-fotonya berseliweran.
Saya ajak Mbak Nana dulu untuk melihat beberapa cuitan dari warganet yang ikut memeriahkan Hari Batik Nasional.
Dengan beragam cuitannya di sana, kita buka beberapa komentarnya.
Ini yang pertama nih dari @mbakwi3 mencuitkan identitas kita, budaya kita, kebanggaan kita.
Selamat Hari Batik Nasional.
Mungkin yang kedua bisa dibaca sama Mbak Nana.
Yang kedua itu batik adalah identitas kita dan kebanggaan kita.
Mari cintai dan lestarikan batik Indonesia sebagai salah satu budaya bangsa.
Selamat Hari Batik Nasional.
Terima kasih Ed Tribudiarto.
Selanjutnya ini ada @monalista mencuitkan.
Seneng banget nih kalau Hari Batik Nasional, semua orang auto kondangan berjamaah katanya ya.
Foto rame-rame, semua pakai batik kayak kondangan ya.
Berikutnya boleh dibacain lagi Mbak, terakhir.
Oke, jangan malu pakai batik walau selalu dikatain abis dari kondangan atau kondangan mantan.
Jangan sampai ya.
Terima kasih banyak dari Ahmad untuk cuitannya yang juga sudah dikurasi tim social media CNN.
Iya, kondangan mantan.
Nah, ini kenapa sih batik itu identik dengan kondangan? Itu masa lalu ya?
Iya sebenarnya masih ada yang bilang seperti itu.
Tergantung menyikapi batik itu sendiri ya.
Karena sekarang sih kalau aku lihat tiap Jumat juga banyak yang pakai batik kerja keren-keren gitu ya.
Terus dan sekarang juga makin banyak brand-brand lokal yang tergerak untuk bikin desain yang bagus, yang muda gitu kan. Kece
Yang nggak.
Nggak malu lah dipakai, nggak kondangan lah gitu kalau dipakai.
Dan itu menurut saya bukan sebagai kayak oh persaingan, tapi itu juga sebagai kayak semangat untuk pelestarian budaya ini semakin besar gitu.
Dan anak muda semakin bangga sama identitasnya.
Oke, kemudian gimana Mbak Nana ngelihat pasar yang begitu besar, anak-anak muda yang didorong supaya lebih mencintai warisan budaya ini.
Maksudnya apakah di punya toko sendiri yang memang apa ya auranya atau gayanya nih kolonial atau gayanya Jawa banget gitu.
Atau mungkin ada di toko modern sekarang?
Ya, karena kalau sekarang.
Sih kita lebih banyak bergerak di toko-toko yang modern.
Sejujurnya saya belum punya toko sendiri, tapi saya punya stokis. Jadi.
Jadi Stockist ini juga targetnya anak-anak muda urban gitu ya?
Jadi kalau misalnya dilihat ya dari toko-tokonya yang ada yang mengarah ke anak-anak urban.
Terus ada juga yang mengarah ke turis itu juga.
Terus ada yang juga di Bali gitu, di mana saya mengajak.
Para pembeli saya yang di sana tuh supaya lebih dekat gitu.
Jadi kebetulan ternyata memang pembeli saya sudah di nggak cuma di Jawa tapi di luar-luar pulau.
Jadi sebisa mungkin sampai Makassar pun saya ada stokis di sana gitu untuk bisa langsung melihat dan merasakan.
Karena kan kalau online kan kesulitannya itu ya udah beli ternyata nggak cocok gitu. Iya.
Akhirnya bisa nyoba sendiri.
Apalagi kalau batik dan juga tenun gitu ya, kayaknya harus dipegang untuk tahu ini asli atau enggak. Iya.
Nah, yang ini nih, ini kan batik.
Kalau yang ini batik tenun, dan yang satu lagi ini kita mencoba mengimplementasikan yang namanya printing sama si lurik bisa jadi satu tuh seperti ini gitu.
Kayak namanya print mix sama lurik gitu ya.
Print mix sama lurik.
Kalau ini tekniknya apa nih, Mbak?
Kalau itu tekniknya batiknya colet.
Nah, itu dia ada celupnya, terus ada digambar dengan kuas.
Jadi itu termasuk batik tulis juga gitu.
Terus dia juga sebelumnya ditenun dulu, ditenun dulu, habis itu dicolet prosesnya.
panjang ya prosesnya
Malam dilorot ya.
Jadi bukan cuma memasangkan atau menggunakan kain-kain benang-benang tenun, tapi juga ada proses pengecatan pakai tinta, gitu, pakai malam.
Jadi kadang kan ada juga kita kesulitannya kalau untuk mengedukasi para pembeli juga, kok mahal banget sih gitu.
Itu dia.
Karena setiap batik itu punya teknik yang berbeda.
Ada cap, ada tulis, ada printing.
Karena dia prosesnya lebih lama.
Bahkan kalau yang klasik bisa berbulan-bulan. Satu-satu bahkan ya.
Karena kita gambar dulu pakai pensil dan seterusnya dan seterusnya.
Nah, segitu sulitnya mengedukasi masyarakat, khususnya anak muda untuk lebih mencintai warisan budaya termasuk batik.
Kan sekarang sudah ikut pameran-pameran, sudah membuka beberapa toko.
Apalagi sih Mbak yang dilakukan oleh Mbak Nana?
Mungkin untuk lebih mengenalkan teman-teman anak muda ini untuk mencintai warisan budaya kita.
Jadi kalau dari yang aku lihat, aku kan juga meresearch apa yang terjadi di Instagram aku.
Jadi aku juga melihat nggak cuma jualan aja, tapi mendekatkan diri pada konsumen.
Maunya untuk apa nih?
Kebutuhannya ternyata konsumen-konsumen aku lebih senang pakai ini buat jalan-jalan.
Jadi traveling ke luar negeri.
Mereka bangga pakai tenun dan batik.
Jadi banyakan nih yang belanja, "Ah, aku mau pergi ke sini, aku mau cepet dianterin dong."
Kalau misalnya online ya gitu.
Terus dan di toko juga ada, langsung aja ke tokonya gitu.
Jadi kayak memang kebanggaan anak-anak muda ini sekarang tuh membawa identitas mereka ke luar negeri gitu.
Jadi buat di luar negeri pun mereka komennya, "Eh, bajunya keren banget, bajunya keren banget," gitu.
Jadi emang ternyata di sana tuh lebih di appreciate.
Jadi jalan-jalan sambil membawa pesan budaya begitu ya.
Terima kasih banyak untuk teman-teman anak-anak muda Indonesia yang masih mau.
Jangan lupa OOTD-nya ya.
OOTD pakai batik hari ini harus ya. Nah.
Terima kasih banyak juga Mbak Nana Aryaswari, pelaku usaha batik.
Semoga sukses terus mengenalkan kita, memberikan edukasi kepada anak muda mengenai batik-batik dan warisan budaya lainnya soal kain khususnya ya.
Mbak Nana, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
terima kasih banyak